Sebuah ruko yang sekaligus dijadikan bengkel sepeda motor.
Senin pagi dieksekusi paksa oleh petugas Pengadilan Negeri Mojokerto.
Petugas terpaksa membongkar pintu ruko.
Karena pemilik menolak menyerahkan kunci ruko.
Petugas jurusita Pengadilan Negeri Mojokerto, Jawa Timur.
Terpaksa merusak pintu ruko sekaligus bengkel sepeda motor.
Di Jalan Panglima Besar Sudirman, Mojokerto.
Dengan menggunakan linggis, petugas membuka paksa pintu ruko dalam kondisi terkunci.
Perusakan ini terpaksa dilakukan.
Karena pemilik ruko sebagai termohon menolak menyerahkan kunci ruko.
Meski kalah gugatan terkait hutang piutang sebesar 250 juta rupiah.
Eksekusi ruko ini sempat tertunda beberapa kali.
Karena termohon Li Guji melakukan upaya banding.
Tapi upaya banding termohon hingga tingkat kasasi kalah.
Dan dimenangkan oleh Hani Suteja.
Selaku pemohon.
Utang piutang antara termohon dan pemohon terjadi pada tahun 2003 lalu.
Li Guji meminjam uang kepada Hani Suteja sebesar 250 juta rupiah.
Untuk modal usaha dengan jaminan sertifikat ruko.
Tapi hingga batas waktu yang ditentukan, Li Guji tak mampu membayar.
Hingga tahun 2012 lalu, Hani Suteja melakukan gugatan.
Ditunda karena adanya perlawanan dari pihak termohon eksekusi.
Namun kan setelah dilakukan pemeriksaan di persidangan.
Perlawanan itu dinyatakan tidak dapat ditolak.
Maka eksekusi ini dapat dilaksanakan.
Atas eksekusi paksa ini, termohon melalui kuasa hukumnya akan terus melakukan upaya hukum.
Dan akan menuntut Pengadilan Negeri Mojokerto.
Karena eksekusi ini dianggap cacat hukum.